Di tengah bulan Ramadan, sejumlah harga bahan pokok masih naik.
Pedagang pun bingung lantaran banyak pembeli mengeluhkan soal harga.
Kenaikan harga bahan pokok masih terjadi di pasar tradisional sederhana Kota Bandung.
Seperti daging ayam, minyak goreng, hingga bumbu dapur.
Harga daging ayam semula Rp36.000 per kilogram.
Namun saat ini naik menjadi Rp38.000 per kilogram.
Selain itu, harga minyak goreng curah saat ini Rp16.000 per liter.
Tapi pembeli kurang, ayam naik, saya juga bingung. Kalau bumbu dapur yang naik bawang putih, bawang merah masih tetap.
Masih tetap di harga 2830 lah.
Awalnya dari 40 jadi 48.
Ya mungkin faktor tahu kelangkaan tahu gimana itu teh dari distributornya.
Berarti pengiriman pun kurang.
Bahan pokok yang lainnya jagung.
Jagung dari 10 jadi 14 sekarang.